Sama seperti senjata kimia dan biologi pada tahun 19.
Selain dari depot itu sendiri.
Kita bahas malam ini berkaitan dengan peristiwa atau tragedi yang terjadi di Depo Pertamina Pelumpang.
Skrip yang dibacanya berjudul Joker, Folie à Deux, ditulis oleh Phillips dan Scott Silver.
Termasuk dalam hal ini.
Masuk ke Indonesia melalui platform e-commerce.
Para ahli memperingatkan akan adanya perlombaan senjata baru untuk memilitarisasikan kecerdasan buatan.
Telah dijatuhi hukuman 22 tahun penjara.